Sementara itu calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno menemui petani se-Kabupaten Bekasi di Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Dalam dialog bersama kelompok tani, Sandiaga berjanji akan memperbaiki kesejahteraan dan perekonomian petani jika terpilih bersama Prabowo Subianto.
Bertempat di tengah persawahan, Sandiaga Uno menemui petani se-Kabupaten Bekasi di Kampung Bulaksana, Desa Kedung Jaya, Kecamatan Babelan, Bekasi pada Selasa 22 Januari lalu.
Meski diguyur hujan deras dan bertempat di area persawahan, antusiasme warga bertemu dengan mantan wakil gubernur DKI Jakarta itu tak berkurang.
Dalam dialog bersama petani sekabupaten Bekasi, Sandiaga menyinggung ketersediaan lahan yang mulai berkurang.
Karena banyaknya pembangunan perumahan. Sandi juga menyinggung soal mayoritas sayur mayur di Jakarta yang didistribusi dari Babelan Bekasi.
Di hadapan ratusan petani, Sandi menawarkan dua kebijakan untuk memulihkan pertanian Indonesia.
Yakni memastikan pupuk dan obat-obatan dengan harga terjangkau dan menghentikan impor pada saat petani sedang panen sehingga membuat harga bahan kebutuhan pokok menjadi stabil.
Diketahui Sandiaga memiliki serangkaian agenda di Kabupaten Bekasi hari ini.
Seusai dialog dengan petani, Sandi berencana melanjutkan kunjungan ke Pebayuran.
Di perbatasan Kabupaten Bekasi dengan Kerawang, Jawa Barat. Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat. Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.
di perbatasan kabupaten bekasi dengan kerawatan sandiaga menemukan petani yang berpengalaman untuk menjaga kemampuan petani